Di tengah pandemi COVID-19, DPR menyetujui pembahasan RUU Omnibus Law dalam rapat paripurna hari Kamis sore.
Majelis Pekerja Buruh Indonesia mengaku kecewa atas tindakan Dewan Perwakilan Rakyat Indonesia.
Buruh menganggap DPR memanfaatkan pandemi virus corona untuk mempercepat pembahasan RUU kontroversial tersebut.
Rapat paripurna yang digelar Kamis sore membahas nasib beberapa undang-undang yang sempat ditunda periode yang lalu.
Di antaranya membahas RUU Cipta Kerja yang tetap akan dilanjutkan ke tingkat Baleg dalam waktu dekat.
Surpres itu tetap disetujui meski ada dua perwakilan fraksi yang menolak, yaitu fraksi Partai Demokrat dan juga PKS.
Sementara Majelis Pekerja Buruh Indonesia mengaku kecewa atas tindakan Dewan Perwakilan Rakyat Indonesia yang masih melanjutkan pembahasan Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja saat berlakunya pembatasan sosial berskala besar.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh
Indonesia berharap DPR dapat bersimpati terhadap situasi negara.
Buruh juga telah menunda aksi-aksi besar terkait penolakan terhadap Omnibus Law demi membantu pemerintah menghadapi COVID-19.
Secara tegas kembali meminta kepada pemerintah dan DPR menunda pembahasan Omnibus Law atau bahkan membatalkan karena masih banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan pemerintah dan DPR untuk menghadapi penyebaran virus corona yang hampir seluruh Indonesia.
Sekarang sudah mengalami wabah corona tersebut.
Kami dari FPBI juga sudah menunda rencana-rencana aksi besar.